Centini menjadi majikan dan kita berdua melayani dia.
Bobby setuju, brilian.
Kita yang ngelayanin ya. Iya. Benar-benar. Bang Ropi.
Mbak tuh mau cari siapa sih?
Bang Pi salah apa sih, Jen?
Kalau Bang Pi salah, Bang Pi minta maaf deh. Ya.
Bang Pi itu nggak bisa didiemin kayak begini.
Jangan-jangan dia ngeliat gue sama si Rona di taman nih.
Ini gara-gara ulahnya si Bidin tukang sayur tuh.
Bikin gue punya perkara aja sama Centini.
Pasti Centini ngeliat Bang Pi sama si Romla di taman kan?
Lopo Centini cemburu?
Nah, terus kenapa Centini ngediamin Bang Pi?
Banyak perempuan yang suka sama Bang Pi.
Tapi kan Bang Pi nggak pernah ngeladenin mereka, Ceng.
Apalagi yang namanya si Romlah.
Bang Pi bener-bener kagak cinta sama dia.
Bang, sing cemburu karo sampean iki sapa?
Aku lo ndak cemburu karo sampean.
Aku cuma ngomong lek aku tuh gak percaya sama kamu.
Wes iku ae.
Soalnya sampean tuh laki-laki macam apa?
Gak seperti yang aku pikirin.
Bagaimana caranya bikin si Centini jadi percaya lagi sama gue?
Ya, gue punya akal.
Cen, kepala Bang Pi sakit banget nih, Cen.
Aduh, mau pecah nih.
ih jangan jangan bikin kotak nih
Aduh, kamu kesurupan ya?
Ini matanya gerak-gerak.
Eh, jangan ganggu.

Samponya ambil nih, keramasin sekalian.
Untuk apa bensin?
Kebakar nanti lo.
Udah tahu si Romlah tuh cewek agresif.
Pakai nemuin dia segala.
Sekarang akibatnya begini nih.
Repot balikin kepercayaan dia ke gue, repot.
Gue punya akal.
Ini dia senjatanya.
Dia lagi jalan membuang sampah tuh.
Itu pasti dia tuh.
Kalau gue pakai ini.
Dia pasti tahu.
Kalau gue itu sebenarnya cowok baik-baik dan cocok buat dia.
Kenapa jadi di sini?
Kecoa. Kecoa, kecoa.
Iku delok to, Mas.
Oh, jadi kecoa kemarin itu akal-akalannya Bang Pi toh?
Bujuk ae sampean iki, Mas.
Mau ke mana, Pak?
Mau ke dapur.
Mau minta Tini bikinin teh kenapa, Pi?
Suasana hati Centini lagi gak bagus.
Saat ini Centini lagi.
Kesel-keselnya sama Ropi'i.
Kamu yang kena sasaran.
Tumben papi kayak gitu.
Biasanya kalau Bobby ada gitu-gitu.
Ini kan demi kebaikan kita berdua.
Lagi pula papimu seorang yang gentleman.
Papi hanya bertarung ketika makan siang.
Kalau lawan nggak siap,
Papi mau pantang menyerang.
Bobby kan harus banyak belajar sama papi.
Papi kan lebih banyak pengalamannya dari Bobby.
Dalam pikiran papi.
Kita harus bikin sesuatu untuk merayakan kemenangan ini.
Papi udah punya rencana?
Pasti papi nyuruh Bobby mikir kan?
Buat ide perayaannya ya kan?
Kamu kan masih muda.
Jadi otak kamu masih bisa untuk kerja keras.
Tapi kan butuh waktu juga, Pi.
Kalau buru-buru begini.
Kalau kelamaan sudah expire.
Lagi pula papi nggak mau melupakan kejadian tadi.
Hari ini adalah hari yang sangat istimewa.
Gimana Centini sudah lepas dari cengkraman si Robi.
Jadi kita harus bikin sesuatu yang istimewa.
Aduh, nyerah, Pi.
Otak Bobby buntu.
Katanya Mbak suruh ambilkan sepatu.
Bobby cuma bilang tadi otak Bobby buntu.
Bukan mau diambilin sepatu.
Mbok suruh beliin kue putu.
Nanti kalau udah diberesin meja makan.
Gitu, saya pergi ya.
Beli kulit putu.
Iya, kue.
Tadi kita sampai di mana, Pi?
Ya, Papi sudah dapat ide.
Tapi ide ini papi mau pakai sendiri.
Kalau berduaan sama Centini.
Jangan gitu lah, Pi.
Kamu dasar malas mikir kamu ya.
Nanti aja kalau idenya papi.
Buat berdua sama Centini.
Papi mau bikin jamuan spesial.
Ya, Tini selama ini melayani kita berdua.
Centini menjadi majikan.
Dan kita berdua melayani dia.
Ranti.
TV. Zaman sekarang.
Bayar iuran.
Kalau dulu memang harus bayar.
Iuran TV, Mbok.
Saya cari Bang Ropi'i. Ada nggak orang?
Orangnya. Ropi, oh Ropi.
Oh, si pacarnya ya?
Saya Romlah, pacarnya Bang Pi.
Mbok mau panggil Ropi ya.
Bo, cepetan ya.
Ngebet banget sih.
Jun, Bang Pi kan udah minta maaf.
Masa gak dimaafin juga sih?
Ya dimaafin dong, Bang.
Cuma Centini gak bisa percaya lagi.
Cuma sama aja bohong sini.
Kalau udah dimaafin.
Mestinya Centini percaya dong Bang Pi'i.
Ya gimana mau percaya?
Centini itu bukan anak kecil.
Centini tuh lihat sendiri tadi di taman.
Bang Be itu kayak piye?
Untung mata hati Centini itu terbuka.
Bang, Centini pikir tuh.
Abang tuh orang baik loh.
Tapi Centini tuh salah mikir.
Supaya Centini percaya sama Bang Pi.
Loh, yo ngapain sampean tanya sama aku?
Sumpah, Tin, sumpah.
Belum punya pacar.
Si Romlah aja ngejar-ngejar cintanya Bang Pi.
Mang Pi mah gak cinta.
Sampeanku gak usah banyak ngomong.
Centini itu butuh bukti.
Centini tuh paling gak suka sama orang yang gak jujur.
Itu pacarmu dateng.
Suruh tunggu di teras.
Cepet cari kan.
Ada aja lagi.
Si Romlah itu bukan siapa-siapa saya.
Saya nggak sama siapa-siapa kok.
Bang Pi gak ada hubungan apa-apa sama si Romlah.
Ya udah, Bang Pi, ya udah.
Itu tuh, temuin dulu.
Lu lagian sih terlalu banyak mainin perasaan cewek.
Kasian tuh, Bang.
Mending Bang Pi temuin dulu deh.
Tahu deh, Bang.
Cuman kan buktinya udah ada nih.
Ini cewek setia banget, Bang, sama lu, Bang.
Lu jangan mainin terus dong perasaan dia, Bang.
Udah bang, sana temuin.
Bang Pi kok kayak gitu ya?
Mas Bobi ngerti.

cuma nanti cuma jadi masitas ook
Korbannya juga udah banyak, Tin.
Oh, jadi Bang Pi itu sering mainin cewek ya, Mas?
Ya gitu deh, Tin. Udah, Tin.
Kita mendingan gak usah ngomongin kejelekannya Bang Pi.
Kamu bersyukur aja, Tin, sekarang.
Kamu udah sadar dan kamu udah gak terkecoh lagi sama pesonanya Bang Pi.
Kamu udah kembali, Tin, ke jalan yang benar, Tin.
Ya udah, kamu gak usah galau lagi, Tin.
Mendingan sekarang kita rayain kembalinya kamu seperti sedia kala, Tin.
Abang kenapa sih tadi lari?
Daripada gue mati sia-sia gara-gara lu, mendingan gue lari.
Maaf ya, Bang.
Ayo tadi kelepasan.
Abis seneng banget ketemu Bang Pi.
Udah, lupain aja semuanya.
Lu mau ngapain ke sini?
Kita kan udah sama-sama cinta, Bang.
Terus sama-sama sayang, Bang.
Ayo siap dinikahin.
gunggung betul bang